Tunjukkan apalagi kesaktianmu, bocah tengik.

Mati kamu sekarang, Nyi Rompang.
Aku habisi kamu.
Kau Amuk Marugul.
Ugh.
kau amuk maluku
Ini saat kita kabur dari sini. Jangan atuh. Kamu.
Saya tidak bisa melewati.
Karena itu nanti.
Baik lah nunggu. Siapa tahu ada yang.
melewati bingkadan itu masih bahaya
Aku akan menang.
Aku

Raden, berjalanlah sejajar denganku.
Sepertinya ada yang mengintai kita, Raden.
Raden, mereka di belakang.
Aku
Tunjukkan apalagi kesaktianmu, bocah tengik.
Sebentar lagi tamat sudah penerus Siliwangi.
Kau tidak apa-apa, putra.
Alhamdulillah, hanya terluka sedikit, Ayahanda Prabu.
Serahkan kujang kembar itu kepadaku.
Kujang itu bukanlah milik kalian.
Susah payah kami mendapatkan kujang kembar ini.
Tidak akan kami berikan begitu saja.
Serahkan kujang itu.
Jangan salahkan aku.
Jika aku akan mengambilnya secara paksa dari kalian.
Lakukan apa yang kau mau.
Masukkan kembali ke dalam sarungnya kujang itu.
Kau telah.